Sementara itu KPK memastikan tidak ada perbuatan melawan hukum yang dilakukan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Atas pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras tahun 2004.
Dengan begitu, kasus Rumah Sakit Sumber Waras akan berhenti di tahap penyelidikan.
KPK juga berencana bertemu dengan BPK sebelum libur Lebaran untuk membahas hasil temuan penyelidikan mereka.
Penyidik kami itu tidak menemukan perbuatan melawan hukumnya.
Penyidik kami.
Nah, oleh karena itu jalan satu-satunya kita kan lebih baik mengundang BPK kan, ketemu dengan penyidik kami kan.
Karena kalau dari situ kan ya sudah selesai, kalau perbuatan melawan hukumnya nggak ada kan selesai.
Nah, satu instansi yang akan kita undang itu ya itu tadi, ya kita ketemukan aja BPK dengan penyidik kita.